Wah, kalau udah diproduksi massal saya mau punya satu gitu ya.
Tapi memang tahun 2017 ini kita tidak pernah bisa habis membahas dunia otomotif yang memang nggak habis-habis begitu.
Berbagai inovasi dan juga momen menarik di dunia otomotif hadir sepanjang 2017.
Baik di ranah lokal ataupun global.
Nah, kami nih sudah punya rangkumannya khusus untuk Anda. Ini dia.
Menjadi tahun yang menarik bagi dunia otomotif.
Berbagai inovasi dan rekor baru tertoreh dalam pengembangan sarana transportasi yang banyak digemari ini.
Pasar otomotif di Indonesia selalu menarik untuk dibahas.
Sebagai salah satu negara dengan jumlah mobil kelas menengah terbanyak di dunia,
Indonesia kerap kali menjadi lahan riset bagi beberapa perusahaan otomotif ternama.
Di tahun 2017 ini saja,
Dua model mobil terbaru dari dua produsen otomotif Jepang justru diluncurkan pertama kali di Indonesia.
Sebelum nantinya menyapa pasar global.
Menjadi model terbaru dari versi lamanya yang dirilis pertama kali pada 2006 lalu.
Jejak ini juga diikuti Mitsubishi yang merilis mobil low MPV pertama mereka.
Xpander untuk pertama kalinya di pasar tanah air.
Pada 2017 ini, beberapa produsen otomotif baru.
Asal Tiongkok, Wuling, dan DFSK.
Akhirnya memberanikan diri membuka pabrik perakitan.
Dan menjual produknya di tengah gempuran mobil produksi Jepang di pasar otomotif tanah air.
Tidak hanya produsen asal Jepang.
Beberapa produsen lain pun terus berlomba memantapkan posisinya.
Dengan mencoba melahirkan jenis mobil terbaru di tahun 2017 ini.
Beberapa yang menyedot perhatian di antaranya.
SUV paling pertama dari dua produsen Italia.
Tak hanya SUV, pabrikan asal Jerman Mercedes-Benz juga memberanikan diri.
Untuk menjual mobil double cabin pertama mereka, Mercedes-Benz X-Class. 2017.
Juga menjadi tahun bagi lahirnya hypercar-hypercar terbaru.
Jenis mobil yang selalu diproduksi dalam jumlah

Untuk meraih predikat pencipta raja jalanan terkencang di dunia.
Setidaknya tercatat ada tiga varian hypercar yang dikenalkan di tahun 2017 ini.
Aston Martin Valkyrie, hasil kerjasama Aston Martin dengan grup balap Red Bull.
Yang dirilis beberapa waktu lalu.
Sebagai tanda penghormatan bagi legenda balap.
Semua hypercar ini mampu berakselerasi dari kecepatan 0 hingga 100 km per jam.
Dalam waktu kurang dari 4 detik.
Pengaplikasian energi alternatif pun semakin banyak dilakukan di tahun 2017 ini.
Baik di pasar global hingga lokal.
Mobil-mobil bermesin hibrida telah sangat banyak diproduksi oleh produsen-produsen besar di dunia.
Paradigma penggunaannya pun mulai bergeser.
Dari yang tadinya untuk kepentingan efisiensi belaka.
Hingga digunakan sebagai tenaga tambahan untuk daya laju mobil.
Untuk mobil bermesin listrik utuh saja,
Tesla berhasil membuat model terbaru mereka.
Menjadi mobil dengan akselerasi tercepat.
Mengalahkan mobil-mobil hypercar terbaru di 2017 tadi.
Tesla juga berani menggunakan energi listrik ini.
Untuk mobil komersial sekelas truk kontainer.
Tak hanya di segmen mobil,
Mesin tenaga alternatif ini pun merambah hingga ke ranah sepeda motor.
Tak hanya di perangkat gawai.
Dunia otomotif pun mulai menggunakan artificial intelligence dalam sistem.
Yang mengakomodir kebutuhan setiap penggunanya.
Salah satunya melalui sistem berkendara otonom.
Sejauh ini, Tesla masih menjadi yang terdepan dalam inovasi ini.
Sementara beberapa produsen lain.
Masih dalam tahap pengembangan dan uji coba di jalanan.
Tak hanya di mobil penumpang,
Penggunaan AI juga menyentuh sektor lain.
Seperti jasa pengiriman barang secara otonom.
Pengembangan aplikasi kecerdasan buatan di dalam mobil ini.
Dipercaya akan menjadi tren utama.
Dalam geliat dunia otomotif masa mendatang.
Seperti Toyota lewat produk AI bernama Yui.
Mereka meyakini pada tahun 2020 mendatang.
Mobil tak lagi hanya menjadi alat transportasi.
Namun layaknya seorang teman,
Mobil akan mengerti karakter dan preferensi pengendaranya.
Berkat sistem kecerdasan buatannya itu.